Balap drifting kini semakin berkembang di Indonesia.
Dan menarik banyak minat penggemar otomotif.
Khususnya dari kalangan anak anak muda.
Hal itulah yang menjadi alasan dari Akbar Rais.
Yang memutuskan untuk membuka sekolah drift.
Yang bernama J99XAR.
Di kawasan Gading Serpong, Tangerang.
Turun tangan langsung menjadi pengajar di sekolah drift ini.
Akbar Rais akan dibantu oleh drifter berpengalaman.
Materi pembelajaran pun cukup komplit.
Mulai dari teori dasar, praktek di sirkuit,
Hingga pelatihan menggunakan racing simulator.
Kenapa adanya ada simulator?
Yang pertama kita memastikan orang yang belajar drifting.
Sesuai dengan regulasinya kita.
Dia harus bisa belajar manual.
Dari situ kita bisa ngelihat dia bisa atau enggak.
Setelah disimulasi dia sudah mulai belajar teknik dasarnya.
Baru dia cobain di mobil yang beneran ya.
Ikatan Motor Indonesia atau IMI.
Sebagai induk organisasi olahraga bermotor di tanah air.
Juga sangat mendukung dengan adanya sekolah drift seperti ini.
Apalagi metode pembelajaran dengan menggunakan simulator.
Atau digital motorsport dinilai menjadi awal yang bagus.
Untuk mencari bakat baru di dunia balap.
Ini pembibitan bisa mulai tuh dari digital masuk ke pembalap aslinya.
Dan ini sudah terbukti di Inggris.
Juara satu digital motorsport bisa juara satu di real race.

Buka kelas untuk pemula dan profesional.
Akbar Rais dan sekolah driftnya juga berencana untuk menggelar kompetisi drift.
Sebanyak 6 seri pada tahun 2021.
Dan untuk drifter yang kemampuannya menonjol,
Juga sangat terbuka kemungkinannya untuk dikirim mengikuti kejuaraan di luar negeri.
Erlangga Wisnuaji, Windriati Hawadis, Tangerang, Banten.